Memang siapa orang yang memaksa kamu untuk menghapus?
Itu ada telepon, angkat dulu.
Bentar ya, Mas.
Ini honor perdana kamu malam ini.
Kamu nggak hitung dulu?
Gak usah, saya percaya sama Zina.
Sel, kita harus pulang ya.
Minta izin buat macarin anak tante.
Gak apa-apa.
Bu, kenalin ini Mike yang El sering cerita.
Salam kenal juga.
Ganteng juga ya.
Ayo silahkan duduk.
Kalau saya ganteng.
Berarti cocok dong sama anak tante yang cantik.
Jago. Oh gitu. Oh, jadi saingan ya. Jelas. Nih, mau belajar yang mana? Sekarang yang mana?
Ini depan sini ya? Yang dua ya?
Di kedua ya. Bentar. Satu di sini. Ya. Bila nanti ku pergi, jangan.
Karena ku tak ingin terluka lagi.
Akhirnya aku bisa lihat kamu lagi, Neng Beb.
Aku kangen banget.
lalu kak suaranya
Bagus, Kak, suaranya. Boleh request lagi nggak sih, Kak?
Kalian boleh request.
Gak mungkin itu Mike.
Enggak, kamu kenapa nangis?
Gue gak kuat, Ve.
Gue gak bisa kayak gini terus.
Tapi lo sadar gak?
Sikap lo tuh makin nunjukin ke semua orang kalau lo tuh tunangan gue.
Aku paham maksud kamu, Kak.
Tapi kamu yang tenang ya.
Kamu jangan nangis lagi dong.
Gue.
Capek.
Aku tuh gak ada maksud buat nunjukin ke semua orang kalau aku tunangan kamu.
Aku cuma gak bisa diem kalau ngeliat orang yang aku sayangin disakitin.
Aku cuma pengen lindungin aja, Ra.
Gue udah gak kuat lagi nerusin semua.
Ra, tunggu, Ra. Ra.
Ra, tunggu.
Vero.
Om, kita ke rumah sakit aja ya, Om.
Om yang kuat ya, Om.
Om yang kuat.
Ayo kita ke rumah sakit aja ya, Pak ya.
Udah kalau gitu biar papa kamu masuk ke dalam aja ya, Ra.
Om yang kuat.
Pelan-pelan ya, Om.
Kenapa sih nggak mau ke rumah sakit aja?
Papa pengen tanya.
Rara gak mungkin jelasin semua ini ke papa.
Kalau papa tahu, papa pasti shock.
Dan keadaannya pasti makin memburuk.
Mas Juna, gimana tadi penampilannya Michelle, bagus kan? Keren kan?
Penampilan Michelle malam ini luar biasa sekali.
Saya akui, Michelle memang berbakat.
Jadi wajar dong waktu itu videonya sampai viral.
Mas Juna mujinya berlebihan banget.
Tapi memang bener loh.
Untung waktu itu videonya kamu upload waktu Michelle sedang bernyanyi.
Kalau tidak, saya mana mungkin ketemu penyanyi berbakat seperti Michelle ini.
Untungnya lagi, saya nggak jadi take down itu video, Mas.
Ah, waktu itu ada.
Orang yang maksa-maksa saya untuk hapus itu video.
Itu kenapa dihapus? Kan videonya viral lagi.
Bagus kan? Videonya bagus.
Iya, tapi ada aja gak tau tuh orangnya aneh banget.
Memang siapa orang yang memaksa kamu untuk menghapus?
Angkat dulu. Bentar ya, Mas.
Ini honor perdana kamu malam ini. Terima ya.
Kamu nggak hitung dulu?
Gak usah, saya percaya sama Zina.
Terima kasih ya, Mas Juna.
Sel, kita harus pulang ya. Nyokap lu udah nyariin tadi.
ke intonasi sebelumia selamanya